Ratusan penumpang charter Citilink yang baru tiba dari luar negeri di Terminal 3 Internasional Bandara Soekarno-Hatta.
Selasa pagi langsung dievakuasi petugas.
Para penumpang menjalani isolasi di hotel yang sudah disediakan pemerintah.
Para penumpang menjalani tes PCR yang diadakan tim gugus tugas sebelum digiring menuju bus.
Untuk menjalani isolasi 5 hari di hotel.
Namun kebanyakan warga asing yang datang ke Indonesia mengklaim
Belum dapat pemberitahuan terlebih dahulu.
Padahal setiap maskapai harus memberitahukan terlebih dahulu mekanisme isolasi mandiri.
Sejak tanggal 28 sampai tanggal 31 Desember 2020.
Hingga kini pemerintah masih mengizinkan warga asing datang ke Indonesia.
Namun mulai tanggal 1 Januari hingga 14 Januari 2022.
Pemerintah melarang warga negara asing masuk Indonesia.
Jadi sebenarnya dalam arahannya kemarin itu adalah.
Seluruh WNA dan WNI itu diharuskan melakukan karantina.
Ada 5 hari.
Itu permasalahannya sebenarnya banyak WNA yang bilang bahwa dia belum dapat pengertian.
Sebenarnya perlu ditindaklanjuti pada saat maskapai-maskapai akan mendarat.
Itu mestinya sebelum mendarat mereka sudah announcing pada waktu sebelum mendarat.
Bahwa mereka akan dilakukan karantina selama 5 hari ke depan.
Sehingga mestinya pas sampai sini sudah tidak ada lagi saling-saling berbeda pendapat.
Kalau untuk karantinanya di mana Pak kalau boleh tahu?
Karantinanya dilakukan di hotel-hotel yang sudah dinyatakan siap untuk melakukan karantina.